Baru-baru ini Presiden Joko Widodo mengakui dan menyesalkan kasus pelanggaran hak asasi manusia atau HAM berat di tanah air.
Jokowi menyebutkan ada 12 kasus pelanggaran HAM yang terjadi di Indonesia.
Di antaranya peristiwa 1965 hingga 1966, penembakan misterius tahun 1982 hingga 1985, tragedi Rumah Gedong di Aceh.
penghilangan orang paksa di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan dan kerusuhan mei seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jokowi juga mengatakan menaruh simpati dan empati kepada seluruh korban dan keluarga korban dalam seluruh peristiwa tersebut. 17 tahun 2020.
Saya telah membaca dengan seksama laporan dari tim penyelesaian non-yudisial pelanggaran hak asasi manusia yang berat.
Yang dibentuk berdasarkan keputusan Presiden nomor 17 tahun 2000.
Dengan pikiran yang jernih dan hati yang tulus, saya sebagai Kepala Negara Republik Indonesia mengakui bahwa pelanggaran hak asasi manusia yang berat memang terjadi di berbagai peristiwa.
Dalam Forum Human Rights Watch atau HRW.
2023 yang digelar Kamis pagi, peneliti HRW Andreas Harsono mengatakan pernyataan Jokowi merupakan hal yang baik.
Namun disayangkan, ini baru dilakukan setelah puluhan tahun.
Andreas mengatakan masih banyak masalah yang harus dibenahi pemerintah, antara lain membentuk pengadilan HAM.
Andreas juga mengatakan memasuki tahun politik.
Calon kontestan pemilu atau calon presiden harus bisa mengutamakan hak asasi manusia dan tidak menggunakan ujaran kebencian agama maupun suku selama masa kampanye pemilu mendatang.
Sekarang banyak orang di Indonesia itu takut bila terjadi pemilihan umum.
Karena memakai sentimen-sentimen agama, sentimen-sentimen suku, ya.
Buat menggalang suara.
Saya kira itu cara yang salah.
Saya kira politisi kita harus berani untuk beradu soal mereka menjadi pemimpin yang lebih baik.
Ia berharap nantinya pemilu pada 2024 mendatang bisa menjunjung tinggi demokrasi tanpa harus melanggar hak asasi manusia.
Bella Mulahela, Angga Cita Kusuma, Jakarta.